Kesenian tradisional Indonesia memeriahkan suasana akhir pekan di jantung kota Amsterdam, Belanda.
Kali ini Reog Ponorogo yang dihadirkan langsung dari kota asalnya menyajikan pertunjukan istimewa.
Inilah arak-arakan reog yang dipimpin langsung oleh Bupati Ponorogo, Ipong Muchlissoni.
Pada Minggu siang waktu Belanda.
Kesenian tradisional asal Jawa Timur ini berpawai dari Park Plaza Victoria, melintasi Damrak, dan berakhir di Dam Square, Amsterdam.
Setiba di Dam Square, Duta Besar Indonesia untuk Belanda I Gusti Agung Wesaka Puja memberi sambutan.
Love to perform with this somebody on top of the head of the lions. Ya, jadi kami ini di sini sesungguhnya dalam rangka memenuhi undangan Duta Besar Indonesia untuk Belanda dalam rangka misi kebudayaan.
Nah, dalam rangka itu seiring dengan misi Ponorogo untuk lebih mempopulerkan reog di seluruh dunia.
Di Dam Square, rombongan yang terdiri atas sekitar 40 seniman dari Indonesia dan luar negeri kembali beraksi.
Mereka menampilkan kisah kasih dan pengabdian Raja Bantar Angin Prabu Kelana Suwandana terhadap Diah Ayu Songgolangit asal Kediri.
Selain sang raja, para pemain memerankan warok, jatilan, bujang ganong, dan barongan.
Barongan atau singa barong adalah topeng raksasa kepala singa dengan bulu merak.
Seberat 45 kg yang diangkat menggunakan gigi pemainnya.
Para penonton pun menikmati aksi mereka, baik warga Indonesia, Belanda, maupun negara lain.
Ya, saya ikut bangga ya, karena saya juga orang Indonesia yang tinggal di sini lebih dari 30 tahun.
Tapi saya bangga sekali dengan kebudayaan Indonesia.
Jadi harus tetap lestarikan itu.
Ini kan kadang-kadang heimwee.
sama negara gitu
Sama negara gitu. Jadi kayak kalau begini kayaknya deket gitu.
Ya, Reog Ponorogo merambah mancanegara.
Menghibur warganya sekaligus mengharumkan nama bangsa.
Hani Pranayadati, Amsterdam, Belanda.